Provinsi Bangka Belitung menjadi salah satu yang mendapat alokasi dana peremajaan sawit rakyat atau PSR.
Sawit memiliki arti penting bagi perekonomian Bangka Belitung karena memberikan kontribusi yang cukup besar terhadap volume ekspor komoditi pertanian sekaligus menopang perekonomian di tengah pandemi COVID-19.
Aidi adalah salah satu warga Kepulauan Bangka Belitung yang menggantungkan hidup dari berkebun sawit.
Asam garam berkebun sawit sudah dirasakan Aidi. Beruntung, Aidi bisa merasakan program replanting.
Replanting atau peremajaan sawit rakyat sudah ada sejak 2015. Hanya kebun milik rakyat yang bisa menikmati program ini.
Jenis bantuan yang diberikan berupa dana peremajaan sebesar 30 juta rupiah per hektar yang dikonversi menjadi pembelian bibit unggul, pupuk, dan lain sebagainya.
Petani itu dapat bantuan itu senilai 30 juta per hektar. Dan alhamdulillah sekarang kegiatan itu sudah sekitar 80% berjalan.
PSR adalah salah satu program dari Badan Pengelola Dana Perkebunan Kelapa Sawit atau BPDPKS.
Suatu badan layanan umum di bawah Kementerian Keuangan.
BLU ini bertanggung jawab menjaga stabilitas harga kelapa sawit, memberikan bantuan bagi para petani, hingga mendorong investasi dengan prinsip berkelanjutan.
BPDPKS menghimpun dana dari pungutan ekspor sawit dan pengelolaan dana.
Dana tersebut digunakan untuk berbagai program, antara lain 80% untuk subsidi biodiesel dan 10-15% untuk peremajaan sawit rakyat atau PSR.
Sedangkan sisanya untuk pengembangan dan penelitian perkebunan.
Kelapa sawit, membangun sarana dan prasarana, promosi dan kemitraan, pengembangan sumber daya manusia, serta subsidi biodiesel.
Jadi setiap terjadi kegiatan ekspor, di situ dipungut pungutan ekspor, ya, pungutan ekspor.
Nah, dari dana yang tersedia ini tadilah kemudian ini disalurkan, ya, dikelola oleh BPDPKS untuk kemudian disalurkan kepada program-program pengembangan sawit berkelanjutan.
Nah, dana yang kita dapatkan yaitu berasal dari pungutan ekspor tadi, ya, dari pungutan ekspor yang dipungut tadi kemudian disalurkan antara lain untuk biodiesel.
Di samping itu juga ada program-program sawit berkelanjutan lainnya, seperti peremajaan sawit rakyat, ya, penyediaan sarana dan prasarana, pengembangan sumber daya manusia di sektor sawit. Ya.
Terus kemudian termasuk juga promosi promosi sawit di dalam rangka kita menciptakan.
Citra sawit yang positif.
Perkebunan sawit nasional telah berkembang pesat, meluas dari hulu ke hilir, baik kebun maupun pabrik kelapa sawit, telah tersebar lebih dari 200 kabupaten di Indonesia.